Selebgram Milen Cyrus lagi-lagi berulah.
Baru beberapa bulan bebas dari kasus pemakaian sabu-sabu yang menjeratnya pada November tahun lalu.
Pria dengan nama asli Muhammad Milendaru Prakasa ini kembali berurusan dengan aparat.
Saat terjaring razia protokol kesehatan di sebuah tempat hiburan malam di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Minggu dini hari.
Milen terbukti mengkonsumsi obat penenang jenis benzodiazepin.
Akibat penyalahgunaan obat ini, Millen Cyrus bersama dengan tiga pengunjung bar lain yang positif narkoba pun langsung dibawa ke markas Polda Metro Jaya.
Adapun sanksi administrasi dan penutupan sementara dikenakan kepada bar Brotherhood karena melanggar aturan PPKM Mikro.
Kami mendapatkan di Brotherhood, ya, awal mulanya tempatnya tertutup, gelap, seolah nggak ada kegiatan.
Namun ternyata dia bawa ke samping.
Dikutip dari laman bnn.go.id, benzodiazepin adalah obat medis yang biasanya diresepkan dokter kepada pasien yang memiliki gangguan kecemasan ataupun insomnia berat.
Kandungan benzodiazepin akan memberi efek sedatif atau menenangkan.
Meski demikian, penggunaan benzodiazepin tanpa kontrol dalam jangka panjang memiliki efek samping berbahaya.
Mulai dari gangguan kejiwaan hingga impotensi.
Kendati termasuk obat medis, penggunaan benzo tanpa resep dokter termasuk pelanggaran pidana.
Pasal 62 Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1997 tentang Psikotropika menyatakan.
Barang siapa secara tanpa hak memiliki, menyimpan, dan atau membawa psikotropika dipidana dengan pidana penjara paling lama 5 tahun dan denda paling banyak 100 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.